Pembatasan aktivitas sosial untuk menangkal sebaran COVID-19.
Membuat rumah pijat di Jalan Manukan Tengah, Surabaya.
Yang menaungi kaum difabel ini sepi dari aktivitas.
Rencana pemberlakuan pembatasan aktivitas sosial berskala besar.
Membuat para terapis tunanetra dan difabel resah.
Karena akan mematikan sendi usaha panti pijat tunanetra.
Yang telah didirikan selama 5 tahun tersebut.
Pasalnya tak ada pasien yang menggunakan jasa mereka.
Di samping itu, gencarnya penertiban di tempat yang berpotensi berkumpulnya orang banyak.
Membuat klinik kesehatan swadaya ini merumahkan sekitar 5 orang pekerjanya.
Karena penghasilannya menurun hingga 90%.
Sulistiowati, salah satu terapis, mengaku resah.
Karena tak ada pasien yang menggunakan jasanya.
Di samping itu, warga asal Semarang, Jawa Tengah ini juga takut untuk pulang ke kampung.
Sebab pembatasan sosial berskala besar tidak memperbolehkan warga.
Untuk masuk atau keluar dari Surabaya.
Yang kini berstatus zona merah penyebaran COVID-19.
Belum semuanya, itu baru saya sendiri. Terus dampak yang paling terasa sampean sebagai terapis di sini apa, Mbak? Sepi. Sepi. Sekarang.
terus dampak yang paling terasa
Mbak, kira-kira? Hari ini.
Belum.
Berarti menurunnya banyak, Mbak ya?
Terus harapannya kepada pemerintah seperti apa sih, Mbak?
harapannya sih mudah mudahan
Sih mudah-mudahan.
Pemerintah.
mungkin gak mungkin fadl
Peduli gitu sama ini kaum difabel.
Selama ini udah ada perhatian dari pemerintah belum?
Dampak dari corona ini?
Belum ada ya.
Terdapat sedikitnya 10 terapis dari kalangan difabel dan tunanetra yang bekerja di tempat ini.
mereka merupakan warga binaan upt rehabilitasi sosial bina netra malang

Yang telah memiliki keterampilan untuk bisa hidup mandiri.
Jika pada hari biasa setidaknya 10 hingga 12 pasien menggunakan jasa mereka.
Kini di tengah terpaan pandemi COVID-19.
Untuk mendapat seorang pasien pun mereka kesulitan.
Yang kami rasakan semenjak ada virus COVID-19 atau corona tersebut.
Turun gratis untuk pelayan jasa yang datang ke sini, customer kami.
Sampai akhirnya dari karyawan.
sampai akhirnya dari karyawan kami karyawan saya
Ya, itu ada yang pulang dua.
Karena di sini saya tidak, saya instruksikan kepada mereka.
Saya tidak menyuruh kalian pulang dan tidak mempertahankan kalian, terserah pada kalian.
Karena apa? Di sini saya usaha murni dari saya pribadi.
Murni dari saya pribadi untuk dari kredit dari pemerintah belum ada.
Nah, semenjak ada kasus corona tersebut, semakin lama semakin turun.
Dibilang saya mungkin tidak patuh dengan pemerintah, iya.
Karena beberapa panti pijat tunanetra ada yang malah ditutup oleh pemerintah.
Pertanyaan sekarang adalah, apabila pemerintah menutup tempat saya, bagaimana dengan kehidupan kami? Fahrudin Ulwi.